Oleh Papa dana perawatan acara banyak.
Bisa mengambil sebuah kebijakan-kebijakan publik.
Untuk kepentingan-kepentingan masyarakat umum.
Kami juga menilai bahwa kenapa Pak Prabowo Subianto.
Pak Prabowo Subianto.
Sudah melalang buana terkait.
Proses politik di Indonesia.
Dan Pak Prabowo Subianto juga memiliki.
Masa lalu dalam dunia TNI.
Sehingga kami merasa bahwa.
Pak Prabowo juga memiliki andil.
Bagaimana kemudian dia bisa
Menyatukan pikirannya untuk.
Strategi-strategi pemerintahan dan keamanan nasional.
Maka saya nilai bahwa.
Dua sosok ini Pak Ganjar Prabowo.
Akan mampu melanjutkan.
Proses pemerintahan Jokowi pada tahun 2024.
Dan kami menilai bahwa
pak prawo subianto
Untuk bersama-sama pada pemilu 2024.
Kami merasa bahwa
Pak Ganjar Pranowo dan Pak Prabowo Subianto.
Merupakan sosok yang cocok.
Untuk menyelesaikan konflik di.
seperti yang kita ketahui
di video selanjutnya